Hari Pendidikan Nasional, puluhan relawan kelas inspirasi datang ke sebuah sekolah dasar di Jakarta.
Untuk memberi semangat bagi para siswa.
Iya, relawan lintas profesi ini memperkenalkan profesi mereka masing-masing kepada anak-anak.
Florentina Woro, seorang insinyur telekomunikasi.
Mengajarkan anak-anak SD Negeri Rambutan 3 Ciracas, Jakarta Timur.
Tentang antena dan alat-alat telekomunikasi.
Di kelas lain ada Herlambang Satria Yoga, insinyur perkapalan.
Yang mengajarkan anak-anak membuat kapal dari kertas.
Yoga dan Rena adalah dua dari puluhan relawan kelas inspirasi.
Mereka mengambil cuti sehari dari tempat kerja.
Dan memperkenalkan profesi mereka kepada para siswa SD. Ya, ya betul, betul, betul seperti itu. Maksudnya berbagi.
Mimpi itu berarti karena mereka mempunyai latar keluarga ekonomi yang mungkin tidak baik jauh dari teman-teman yang lainnya, mereka jadi tidak punya harapan untuk bermimpi. Karena mungkin bisa jadi mereka sadar, oh orang tua saya cuma buruh, oh orang tua saya cuma petani. Dan fasilitas yang dapat di rumah membuat mereka beda.
Mungkin dengan beberapa teman lainnya. Itu yang makanya kita harus jaga mimpi para penerus bangsa kita melalui kegiatan kelas inspirasi.
Sekolah juga merasa terbantu oleh upaya dari para relawan ini.
Senang sekali, Bu, katanya.
Saya nanti cita-cita saya jadi dokter, Bu, seperti Pak Dokter katanya gitu.
Senang, Bu, katanya kapan lagi, Bu?
Nah, adik-adik siapa yang mau jadi dokter?
oh jadi dokter
Dokter tadi.
Nah, pemirsa, kelas inspirasi bisa menjadi wadah.
Buat Anda kaum profesional yang mungkin tidak banyak waktu ya.
Karena harus bekerja untuk bisa berkontribusi.
Cuti satu hari dan bisa mengajar ke anak-anak SD.
Di mana pun tempat Anda berada.
Jurgen Sutarno, Jakarta.